Pagi, Bu Bos, Pak Bos.
Nampan buat apa, Mirna?
Oh, ini tadi saya habis antar sarapan buat Rena.
Rena makan di kamar lagi disuapin sama Andin.
Kok disuapin sama Andin?
Kenapa emang ya? Biasanya Rena makan sendiri.
Kemarin mama tuh sempat telepon, katanya ketemu sama Jessica di psikiatri.
Itu kan ya mantan sekretaris siapa kamu? Iya. Sebentar ya. Cepat.
cepet semua ya sayangnya
Jangan nyalahin diri mama sendiri.
Itu semua kan belum tentu benar, Ma.
Udah gak usah dipikirin ya.
Jangan sampai karena mama mikirin ini.
Mama jadi sakit ya.
Tapi mama mesti ketemu sama Jessica.
Mama mau jelasin semuanya ke Jessica. Demi ayo.
Yaudah, yaudah.
Udah gini aja gini ya.
Minta bantuan dokter Andi ya.
Siapa tahu dokter Andi bisa bantu.
Mama pasti ketemu Jessy.
Aku coba bantu cari juga ya Jessica-nya ya.

Daripada nanti Rena makan lagi, nanti saya yang salah.
Jadi lebih baik.
Ini dibagiin ke Uya, ke Boim, ke Pak Jimmy.
Pak Putra sama Pak Rija.
Buru-buru amat sih, masih pagi juga.
Main tebak-tebakan kali ya.
Romantis, saya nggak pernah romantis.
Sejak kapan es krim bikin romantis?
Gak ada jawaban yang lain gitu?
Together with Pak Riza.
Lempeng banget nih muka.
Gitu doang tanggapannya.
Repot main tebak tebakan sama dia.
Bagiin jangan lupa ya.
Jadi bingung kan?
Udah bangun.
Leher aku sakit, Ma.
Tenggorokannya sakit kan.
Yaudah kalau gitu sekarang Rena makan dulu.
Abis itu minum obat ya.
Yaudah, Mama siapin dulu makanannya.
Aku mau nih suapin mama.
Ya udah, mama suapin ya.
Mama ambil makanannya dulu.
Mama telepon Ancus ya.
Udah siapin itu nggak sarapannya buat Rena?
Udah. Gue udah bikinin bubur buat Rena.
Rena udah bangun?
Iya, Rena udah bangun.
Tolong siapin dan kirim ke kamar ya.
Rena mau disuapin sama gue soalnya.
Ini gue siapin dulu.
Duduk yuk, duduk yuk. Duduk dulu sayang.
Ini Incus udah bikinin bubur yang paling enak buat gemoy.
Njus suapin ya.
Mama Ncus aja ya.
Gak apa-apa, Din. Gak capek.
Masa capek sih?
Takutnya lu capek.
Ntar kalau lo capek gimana gimana kabarin gue.
Makannya pelan-pelan ya.
Tenggorokannya pasti sakit.
Bisa nelennya biar bisa cepat sembuh.
Oke, anak pintar.
Cobain dikit aja, enak loh.
Minum air putih dulu ya.
Pagi, Bu Bos, Pak Bos. Nampan buat apa, Mirna? Oh, ini tadi saya habis.
Antar sarapan buat Rena.
Makan di kamar.
Disuapin sama Andin. Kok disuapin sama Andin?
Kenapa emang ya? Biasanya Rena makan sendiri.